Dalam sidang, Bambang Eka Cahyawidodo, ahli yang dihadirkan oleh tim hukum Anies Muhaimin,
Menyebutkan KPU melakukan tindakan yang tidak taat prosedur, asas dan prinsip penyelenggaraan pemilu.
Karena meloloskan Gibran Rakabuming Raka.
KPU melakukan tindakan dalam rangka penyelenggaraan pemilu.
Yang tidak menaati prosedur asas dan prinsip penyelenggaraan pemilu.
Yang ditetapkan dalam peraturan perundang undangan pasal 3.
Huruf D, terutama di Undang-Undang Pemilu.
Yang menyatakan bahwa dalam menyelenggarakan pemilu, penyelenggara pemilu harus melaksanakan pemilu.
Berdasarkan asas sebagaimana dimaksud dalam pasal 2.
Dan penyelenggaraannya harus memenuhi prinsip.
Mandiri, jujur, adil, berkepastian hukum, dan selanjutnya.
Penyelenggaraan harus netral dan selanjutnya.
Menurut prinsip keadilan pemilu menurut IDEA.
Keadilan pemilu berarti memastikan bahwa setiap tindakan, prosedur, dan keputusan terkait proses pemilu.
Keadilan pemilu juga berarti hak kepemiluan dilindungi, dipenuhi, dan ditegakkan.
Keadilan pemilu juga berarti memberi ruang bagi pihak yang hak kepemiluannya dilanggar.
Membuat keluhan, memberikan keterangan, dan menerima keputusan.
KPU melakukan perubahan PKPU nomor 19 menjadi PKPU nomor 23 pada tanggal 3 November sesuai dengan putusan MK.
Seharusnya KPU merubah PKPU nomor 19 tersebut sebelum menerima pendaftaran pasangan calon.